Baik, gagal maju di Pilkada Jawa Timur 2018, Lanyala Mataliti menyerang Gerindra dan Ketua Umumnya Prabowo Subianto.
Dengan tudingan politik uang miliaran rupiah sebagai syarat agar rekomendasi bisa turun.
Bagaimana sebenarnya duduk persoalan permasalahan ini?
Kita sudah bersama langsung dengan Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra. Selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Daniel Hidayat yang merupakan bendahara tim pemenangan LaNyalla Mattalitti. Selamat malam. Selamat malam. Assalamualaikum.
selamat malam assalamualaikum wr wb
Waalaikumsalam. Sebenarnya saya ingin memutarkan kembali pernyataan dari Pak Lanyala, tapi saya ingin dengar dari Pak Daniel dulu.
Jadi bagaimana sih kronologinya ini? Ceritanya kemudian Pak Lanyala sampai mengeluarkan sejumlah pernyataan-pernyataan yang sudah banyak juga mungkin Anda simak di media-media muncul ini. Ya.
Baik, sebelumnya saya juga sampaikan bahwa saya adalah kader Gerindra juga.
Kita sebetulnya sayang sama Gerindra.
Sayang dalam artian bahwa.
Gerindra ini dibangun begitu susah payahnya oleh Ketua Umum Pak Prabowo Subianto.
Tapi kadang-kadang nama Prabowo Subianto ini dijual-jual ya.
Dijual-jual oleh oknum-oknum di sekitarnya ya.
Ada banyak nggak?
Ya, saya tidak menyebut banyak, tetapi yang jelas yang sudah terima uang sudah ada.
Jadi sebetulnya kami ini, saya datang ke sini itu mau meluruskan berita-berita yang sudah muncul.
Ada inisial M, inisial yang lain-lain.
Tapi yang jelas inisial hanya dua, F dan S.
F, Fanta, ya, F dan S.
F dan S.
Ya, F ini bukan Fadil John.
Bukan Fadli Zon.
Bukan Fadil John.
Jadi saya harus luruskan dulu.
Harus luruskan dulu.
Kenapa tidak disebut langsung namanya F ini siapa?
Kita kan harus menghormati hukum dan hak hukum mereka juga.
Nah, jadi saya datang ke sini itu adalah dorongan.
Dorongan dari senior-senior dari Gerindra yang menyampaikan kepada saya, sudah bongkar saja.
Ini kader Gerindra se-Indonesia terluka.
Ya, terluka. Kita pun terluka.
Terluka begitu gampang mereka meminta uang ya mengatasnamakan ketua umum.
Ya, tapi ternyata apa yang mereka janjikan semua bohong.
Ya, itu kan sama dengan menipu.
Memang tidak, orang bertanya, partai itu semua butuh biaya.
Betul, saya tahu itu butuh biaya.
Semua butuh apa?
Bukan hanya Partai Gerindra saja.
Ya, semua partai dan ada partai-partai pun kita sama.
Tetapi mereka komit.
Ya, mereka komit setelah mendapat ya yang mereka minta ya.
Mereka memberikan apa ya rekom sesuai gitu ya.
Tapi ini dipermainkan, kita dipermainkan.
Sebentar, boleh saya potong sedikit?
Kalau yang kita dengarkan selama ini dari Pak Lanyala itu adalah apa namanya nama Pak Prabowo Subianto.
Pak Prabowo Subianto yang meminta mahar kepada dirinya.
Siapkan uang, kemudian ditagih lagi.
Tapi yang Anda ceritakan ini tadi, ada orang-orang lain yang menjual nama Pak Prabowo.
Ini apakah memang Pak Prabowo juga begitu? Kemudian ada orang yang menjual namanya dan juga minta uang juga, atau bagaimana?
Ini harus dibedakan.
Maksudnya dibedakan pada saat Mas Lanyala naik dipanggil Prabowo itu saya tidak ikut.
Ya, itu saya tidak tahu.
Jadi yang tahu cuma Pak Lanyala itu.
Ya, itu Lanyala yang tahu.
Tapi setelah pertemuan.
Itu Lanyala cerita sama saya.
Sampai meneteskan air mata.
Ya, saya tidak mau banyak bertanya.
Tapi pada saat sebelum itu memang sudah ada yang F itu datang meminta dana cash 70 M.
Ya, nanti itu akan saya ceritakan semuanya kepada Ketua Umum Gerindra.
Berikut rekamannya akan saya kasih langsung di depan Prabowo.
Saya tidak mau merusak Partai Gerindra yang sudah besar.
Saya tidak mau.
Kasihan Prabowo, kasihan Partai Gerindra.
Jadi kalau saya buka rekaman ini.
Ada rekamannya berarti ini?
Bahkan meminta uang seperti debt collector pun ada.
Video atau rekaman pembicaraan?
Karena pada awal pertama saya menyerahkan uang.
Itu saya tidak pernah namanya pakai rekam-rekaman.
Saya serahkan sekian miliar tapi permintaan mereka.
Ini terkait Pilgub Jatim.
Atau terkait apa pun.
Pilgub Jatim dan seluruh Jatim.
Wilayah-wilayah yang ada di Jawa Timur.
Termasuk kalau saya kan orang Jawa Barat.
Kebetulan saya sama Pak Nyala ini sudah bisnis lama.
Sudah seperti adik kakak.
Jadi kalau ada kekurangan-kekurangan dia telepon saya.
Termasuk Pilgub di Jawa Barat juga.
Kita mendukung beberapa.
Itu pun sama.
Rekom tidak turun, uang diambil.
Ini akan terluka lah.
Orang Gerindra yang baik-baik ya.
Yang betul-betul membesarkan Gerindra ini akan terluka.
Makanya saya sebagai kader.
Ini akan memberikan rekaman ini langsung kepada Ketua Umum Prabowo Subianto.
Dua orang itu aja.
Ini yang menjadi apa terkait pemilihan pilkada semuanya ini ya.
Terkait urusannya sama pilkada.
Tidak hanya di Jawa Timur.
Dan tidak hanya Jawa Timur.
Tidak hanya di gubernur apa sebagai gubernur Jawa Timur.
Di tempat.
Pilbub atau pilwali di Jawa Timur.
Ya, Jawa Timur dan Jawa Barat.
termasuk jawa barat
Ya, Jawa Barat saya sudah buka.
Yang sudah Anda kasih berapa?
Lumayan, saya tidak mau sebut.
Ya, lumayan, miliaran.
Miliaran.
Pokoknya sekali minta.
Sekali minta itu paling kecil 500 juta.

Kan pertama ketemu dia minta satu mobil Rubicon.
Siapa F atau S ini?
FJ kan Fadil Zon, saya udah bantah.
Fadli Zon tidak.
Dan tidak ada M.
Detikcom itu kemarin bicara detik ada M.
M tidak ada?
F dan S ya.
Saya ke Bang Andre.
Bang Andre, ini kabar mengejutkan buat Gerindra.
Pukulan telak menjelang pilkada atau bagaimana?
Yang pasti tadi pernyataan beliau menyatakan F itu bukan Fadli Zon.
Juga bukan FJ tadi.
Berarti bukan Ferry Juliantono.
Nah, itu dua wakil ketua umum Partai Gerindra.
Jadi gini, saya ingin menjelaskan pertama bahwa selama ini.
Sebagai kader Partai Gerindra.
Kami sangat mengetahui bahwa Pak Prabowo tidak pernah mematok mahar.
Meminta mahar pilkada apa pun juga.
Selama ini malah Pak Prabowo dan kader Gerindra yang urunan untuk.
Membantu pemenangan pilkada.
Bahkan silahkan ditanya ke Pak Jokowi dan Pak Ahok.
Saat Pilkada DKI 2012.
Berapa puluh miliar ya, hampir 60 miliar duit Pak Prabowo yang dikeluarkan.
Untuk memenangkan Pak Jokowi dan Pak Ahok gitu.
Kang Emil saja yang berbeda pilihan dengan kami saat ini.
Di Pilkada Jawa Barat mengakui secara terbuka.
Memberikan testimoni dan saya ucapkan ya, kami mengucapkan terima kasih kepada Kang Emil ya.
Meskipun berbeda gerbong saat ini di Pilkada Jawa Barat.
Beliau menyampaikan testimoni yang sangat jujur sekali.
Bahwa tidak ada mahar yang diminta oleh Partai Gerindra.
tidak ada mahar rekor

Walaupun mengeluarkan uang juga buat kampanye kampanye itu wajar.
Sekarang ini kan aturan konstitusi kita bahwa demokrasi yang dianut oleh bangsa kita.
Ada demokrasi yang liberal.
Lalu apa rapat akbar terbuka gak keluar uang.
Sekarang bicara uang saksi misalnya.
Anggaplah saya tidak tahu kebenaran percakapan Pak Lanyala dengan Pak Prabowo di Hambalang ya.
Tapi bicara uang saksi ya.
Anggap TPS di Jawa Timur itu berapa sih?
Sekarang kita tanya.
Satu TPS itu berapa saksi sih? Gitu.
Satu di dalam, dua di luar.
Sekarang saksi rata-rata berapa? 200 ribu.
Masing-masing saksi 200 ribu.
Itu untuk hari H.
Lalu saksi itu nggak dilatih?
Butuh satu hari melatih.
Lalu setelah itu nanti dilatih satu hari itu kan juga biaya.
Cost juga hampir sama juga 41 miliar.
Lalu juga ada saksi di PPS, di PPK, bahkan di KPUD.
Kalau bicara uang saksi ya.
Berarti uang saksi itu untuk pilkada Jawa Timur itu bisa 120 miliar lebih.
kalau hanya bicara uang saksi
Maksudnya kalau misalnya kebenaran perbincangan itu benar ada dan bicara soal uang saksi.
Maka itu wajar menurut Anda?
Saya rasa bicara angka ya, 40 miliar itu sangat kecil.
Untuk bicara uang saksi.
Saya ingin memberikan gambaran kepada masyarakat.
Bahwa memang pilkada itu dengan undang undang seperti ini memang sangat liberal ya.
Setiap kandidat itu mengeluarkan uang sangat luar biasa.
Bahkan Bang Sandi sendiri sudah menyampaikan.
Secara terbuka bahwa beliau mengeluarkan hampir 100 miliar untuk melakukan pemenangan beliau.
Menjadi calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Bukan uang rekom ya.
Dan itu pun meskipun Bang Sandi mengeluarkan uang hampir 100 miliar, lebih dari 100 miliar.
Kami, Pak Prabowo dan seluruh kader Gerindra lebih besar mengeluarkan itu daripada Bang Sandi.
Juga ngeluarin uang juga maksudnya.
Kita mengeluarkan untuk memenangkan calon yang kita usung.
Dan ini bisa ditanyakan ke Pak Jokowi.
Kepada Pak Ahok.
Pak Ari Kang Emil.
pak anies juga sudah mengeluarkan uang
Anies sudah menyampaikan.
Juga bisa tanya ke Pak Sudirman Said.
Yang sudah dapat rekomendasi.
Lalu Pak Edi Rahmayadi.
Ada nggak permainan mahar?
Saya garansi tidak ada.
Ini kan sangat melukai kami ya.
Seluruh kader yang ada.
Bahwa kalau memang ada oknum yang mengatasnamakan yang seperti disampaikan oleh Mas Daniel.
Saudara S dan F ya.
Tadi saya dengar.
Beliau akan memberikan rekaman.
Kami tentu menunggu saja dari beliau untuk segera memberikan rekaman itu kepada ketua umum kami.
Sehingga ketua umum kami bisa tahu.
Kalau memang benar adanya bahwa.
Tapi dengan dibuka ke publik.
Kan sama-sama Gerindra ini.
Dengan dibuka ke publik.
Ini kan sebenarnya urusan internal.
Kalau misalnya memang seperti itu.
Kalau keberatan dan sebagainya.
DPP bagaimana melihat sikap Lanyala dan juga
ya tentu kami
Kemudian Pak Daniel.
Sangat kaget ya.
Pak Lanyala mengungkapkan hal ini.
Seharusnya ini bisa disampaikan.
Dibikin laporan resmi kepada ketua umum dan DPP Gerindra.
Sehingga ini bisa diusut kalau memang kenyataan ini ada.
Kalau rekamannya dibuka ke publik bagaimana oleh Pak Daniel nih?
Ya, saya rasa Pak Lanyana dan Pak Daniel tentu punya kebijakan ya.
Dan saya yakin sekali bahwa seorang Lanyala Mataliti.
Sangat mencintai Partai Gerindra.
Pak Prabowo ya.
Tentu beliau akan menjaga betul ya.
Kalaupun ada kan permainan oknum.
Tidak ada permainan ini di Partai Gerindra.
Bukan nama lain loh.
Beda dengan apa yang disampaikan oleh Pak Daniel.
Kan kita memaklumi psikologisnya Pak Lanyala.
Beliau sudah berjuang selama satu tahun ya.
Kampanye dari kampung ke kampung.
Ya lalu tidak dicalonkan.
Kan wajar beliau.
Tapi yang jelas di Pilkada Jawa Timur.
Partai Gerindra itu tidak mampu mencalonkan sendiri.
Terus terang bukan hanya Pak Lanyala yang kecewa.
Pak Prabowo pun juga kecewa dan sedih ya.
Serta prihatin bahwa beliau sebagai ketua umum.
Tidak mampu mencalonkan kader Gerindra sendiri.
Karena memang kami tidak cukup kursi di DPRD.
Untuk mendukung kader kami.
Karena syarat pencalonan itu 20 kursi ya.
Partai Gerindra itu hanya 13 kursi.
19, maksudnya mencalonkan 19 kursi.
Kursi. Partai Gerindra hanya 13 kursi.
Tidak cukup untuk mencalonkan.
Itu PKS dan PAN di Jawa Timur tidak sepakat mendukung Lanyala?
Ya, faktanya kan waktu komunikasi itu terjadi.
PKS Jawa Timur selalu menyampaikan mendukung Gus Ipul ya.
Lalu Pak Pan juga menyampaikan mendukung Kofifa.
Bahkan waktu itu Pak Lanyala kan sudah ketemu juga dengan Pak Zulkifli Hasan.
Juga disampaikan bahwa PAN Jawa Timur tidak mendukung Pak Lanyala.
Oh, sudah disampaikan?
Ya, sudah disampaikan.
Arahnya tapi ke Gerindra.
marahnya ke pak prabowo
Tapi sebelum kita.
Jadi intinya ya.
Saya ingin menegaskan.
Selama ini kami di Gerindra tidak mengenal adanya budaya mahar.
Silahkan tanya kepada kandidat kandidat kami.
Dan testimoni sudah keluar semua.
Kang Emil sudah.
Silahkan juga tanya ke Pak Sudrajat sekarang.
Ya.
Pak Sudrajat, bahkan Pak Sudirman Said.
Karena pengalaman saya dan seluruh kader Gerindra yang ada, setahu kami.
Bahwa setiap pilkada malah Pak Prabowo yang selalu turun.
Mengeluarkan dari kantong pribadinya puluhan miliar untuk pemenangan.
Ditambah urunan dari seluruh kader yang ada.
Kita tahan di situ sampai di situ dulu ya, begitu Bang Andre.
Harus dijawab oleh Pak Daniel.
Ada banyak testimoni yang berseberangan dengan pernyataan Pak Lanyala dan juga Pak Daniel.
Itu nggak ada.
Itu marah-marah seperti itu.
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
Untuk menyegarkan ingatan kita lagi.
Kita lihat terlebih dahulu pernyataan lebih lengkapnya dari Lanyala Mataliti.
Dia menanyakan kesiapan saya.
Kemudian Pak Prabowo mengatakan bahwa saya siap uang nggak?
Oh, saya bilang nanti aja Pak setelah rekom selesai.
Saya ada pengusaha-pengusaha muslim.
Dan saya sampaikan bahwa saya juga sudah kasih keluar uang 5,9 miliar diterima oleh saudara siapa itu Daniel.
Dan sudah diterima tadi sampaikan.
Dan itu katanya sudah disampaikan kepada saudara Fauka.
Nah, uang ini sudah diterima.
Saya sudah keluar uang 5.
Pak Prabowo juga kaget.
Kemudian saya ditanya.
Sambil Pak Prabowo marah-marah sama saya.
Kok saya yang dimarah-marahin?
Saya dimaki-maki.
Duit Pilpres tahun 2014.
Emangnya saya ikut campur sama uang bebas tahun 2014? 2014.

Pak Prabowo bilang suruh tanya sama Pak Karwo.
Suruh tanya sama Gus Ipul.
Suruh tanya sama siapa lagi?
Zainuddin Amali katanya.
Saya nggak tahu.
Saya nggak ikut campur situ.
Kemudian tanya sama saya soal uang saksi.
Bisa disiapkan nggak uang saksi?
Ada insya Allah di sini.
Gak ada insya Allah, insya Allah.
Saya selama ini mencalonkan jadi presiden loh.
saya dimintai uang empat puluh miliar
Disuruh serahkan sebelum tanggal 20.
Kalau tidak bisa, saya tidak akan rekom.
Tanggal 20 saya kembalikan.
Buat apa saya ngurusin?
Sudah pasti saya tidak mau siapkan uang 40 miliar.
Saya mau siapkan uang 40 miliar.
jangan kan empat puluh miliar
Saya sudah siapkan uang kemenangan.
Sampai 300 miliar.
Dari tim-tim pengusaha-pengusaha muslim itu sudah ngomong sama saya.
Saya mau siapkan semua.
Sudah selesai pencalonan saya sebagai calon gubernur.
Kalau ini semua sudah selesai, baru saya taruh duit di situ.
Ini belum apa-apa sudah minta duit, ya kabur kita.
Saya sudah kasih keluar uang.
Saya juga sudah buka cek 70 miliar.
Sudah dibawa itu tadi sama saudara Daniel.
Katanya sudah diserahkan ke Hambalang.
Hambalang itu siapa saya nggak tahu.
Pokoknya saya merasa sudah saya keluarkan.
Sempat ketemu, ditanya dia bilang siapkan 170, 150 ya.
Nanti akan dibawa ke Prabowo langsung.
Nanti soal PAN ini sudah beres.
PAN ini tidak mau dukung saya ini kenapa?
Kok tahu-taunya waktu saya sudah tidak ada.
Moreno yang dia tuh yang carikan partai ini untuk ke PAN.
Itu nggak benar ya, Pak?

Fadli Zon, saya waktu itu juga telepon sama Fadli Zon.
Saya disuruh siapkan uang 40 miliar.
Saya nggak mau.
Nah, itu dia.
Mungkin bisa dijawab dulu oleh Bang Andri.
Yang dimaksud itu bukan soal keberatan 40 miliar.
Bahkan sudah disiapkan ratusan miliar untuk pemenangan.
Tapi gara-gara Pak Prabowo bilang kalau nggak disiapkan 40 miliar sebelum tanggal 20.
Rekomendasi nggak turun.
Itu yang dia khawatir apa?
Protes bahwa ini seperti beli rekomendasi.
Saya nggak tahu persis.
Percakapan itu ya.
Ada atau tidak ya.
Tapi yang jelas.
Paling tidak itu disampaikan oleh Lanyala.
Kami sangat paham bahwa Pak Prabowo tidak pernah meminta mahar.
Hartanya triliunan Pak Prabowo.
Ini 40 miliar nggak ada artinya dibanding harta Pak Prabowo ya.
Dan ini pengalaman seluruh calon-calon kandidat yang ada pun tidak pernah dimintain mahar oleh Pak Prabowo gitu loh.
Nah, mungkin ini.
Jadi Anda meragukan kebenaran peristiwa yang diceritakan oleh.
Saya mendengar, membaca dan berdiskusi dengan.
Berbagai pimpinan Partai Gerindra.
Seperti Bang Fadlizon ya.
Menyampaikan di berbagai media.
Mungkin Pak Prabowo menanyakan.
Pak Lanyala punya nggak uang saksi?
Karena bagaimanapun juga kan.
Kita tentu harus bertanya ya.
Apakah kandidat itu mempunyai uang atau tidak.
Karena inilah apa namanya.
Risiko dari demokrasi liberal yang kita anut sekarang.
Setiap kontestasi pilkada itu.
Setiap kandidat memang harus.
Karena mulai dari saksi.
Lalu dan lain-lain.
Tapi itu kan tadi disimbolkan tidak keberatan sebenarnya.
Bahkan sudah disiapkan sampai ratusan miliar.
Wallahualam, saya tidak tahu.
Saya tidak tahu.
Cuman ketika Percakapan itu.
Bahwa Pak Prabowo Subianto tidak pernah meminta mahar.
Partai Gerindra tidak pernah meminta mahar.
Tidak pernah memaksa Lanyala.
Dan Pak Prabowo malah.
Membantu kandidat yang kita usung.
Baik, sekarang saya ke Pak Daniel dulu ya.
Yang menarik juga ini bukan soal.
Kemudian Pak Lanyala.
Dan juga Pak Prabowo saja.
Ini menariknya kemudian ada beberapa elemen lain.
Gubernur Jawa Timur begitu ya.
Menyinggung nama Saifullah Yusuf.
Tanyakan ke Soekarwo.
Tanyakan ke Saifullah Yusuf.
Menyinggung juga soal PAN.
Kenapa PAN nggak mau mendukung saya?
Apa maksudnya Pak Lanyala apa nih?
Bingung itu pada saat 2014 itu.
Pak Prabowo memberikan dana kampanye.
Pemilu pilpres ini ya?
Ya, itu saya tidak tahu.
Saya tidak tahu.
Nah, dana kampanye itu.
Ke Jawa Timur.
Ke Jawa Timur.
Karena di sana elemen terbesar itu dipimpin oleh Mas Lanyala Mataliti.
Mungkin dari situ ada masukan-masukan atau isu-isu yang disampaikan oleh orang-orang.
Yang tidak menyukai Lanyala Mataliti.
Sehingga terdengar oleh Pak Prabowo.
Dipikir mungkin oleh Prabowo bahwa dana itu digunakan oleh Mas Lanyala.
Mas Lanyala itu mengeluarkan puluhan bahkan ratusan miliar 2014 uang pribadi.
Untuk pemenangan.
Kemenangan Prabowo Subianto.
Di Jawa Timur.
Di Jawa Timur.
padahal pak prabowo kirim uang justru ke jawa timur
Ya, itu miskomunikasi dan ini harus sebetulnya harus diklirkan dulu.
Terus hubungannya sama.
Soekarwo dan Saifullah Yusuf tadi yang disinggung maksudnya seperti apa?
Itu yang bisa menjawab Mas Lanyala sama Pak Prabowo, bukan saya.
Saya tidak bisa menjawab itu.
Terus kemudian yang terkait dengan PAN tadi maksudnya apa itu?
ya terkait dengan pan
Ya, terkait PAN, kan kalau di Jawa Timur itu untuk mengusung Mas Lanyala itu adalah yang cukup PAN dengan Gerindra.
Kalau PAN dengan PKS itu tidak cukup.
Yang cukup itu adalah PAN dengan Gerindra.
Gerindra dan PKS pun tak cukup.
Jadi Gerindra, PKS, PAN harus bertiga.
Ya, tapi kalau hitung kursi.
Kalau hitung kursi Gerindra dan PAN.
Gerindra dengan PKS nggak cukup.
Kalau hitung kursi.
Untuk Jawa Timur. Ya.
Di dalam rekaman itu yang 100.
150 per 170.
Seseorang ini bisa mengatur untuk PAN dengan Gerindra.
Ini yang di luar tuduhan mahar 40 miliar ya?
Yang diatur oleh F dan S tadi.
Ini F tidak.
Oleh S ya?
Sampai 150 sampai 170.
Bawa uang cashnya ke Prabowo.
110 sampai 170.
satu ratus lima puluh sampai satu ratus tujuh puluh miliar
Miliar sampai 170 miliar.
Itu bisa membuat PAN mendukung dia.
Ya, seperti itu rekamannya.
Dan uangnya sudah ada?
Nah, jadi begini, Mak, saya harus jelaskan dulu.
Mas Lanyala itu jauh-jauh hari sudah menyiapkan.
Dan bahkan jauh-jauh hari sudah diminta oleh oknum yang namanya F itu.
Saya juga tidak yakin bahwa ini diperintah oleh Prabowo.
Saya pun tidak yakin.
Karena saya kader beliau ya.
Untuk bukan 40 bahkan.
F ini tadi yang disebut Pak Lanyala Voka tadi itu?
Ya nantilah.
Itu kan nanti saya punya hak hukum saya nanti untuk bicara.
Tapi kita tidak boleh melukai Gerindra.
Ini Gerindra ini sudah terluka semua.
Makanya ini perlu yang orang-orang seperti ini disingkirkan dulu.
Mereka kan punya argumen juga tersendiri.

Setelah mereka sudah tidak menduduki Gerindra.
Baru saya punya hak hukum untuk melaporkan.
Supaya Gerindra ini tidak terbawa-bawa.
Jadi sebelum jauh-jauh hari sudah kita sampaikan kepada F.
Bahwa ini Rekom tidak datang ke Mas Lanyala.
Tolong dana yang sudah masuk dikeluarkan.
Sudah jauh-jauh hari saya sudah sampaikan.
Daripada nanti ini.
Daripada ini nanti ribut di media.
150 sampai 170 M.
Ini yang masuk yang uang kecil-kecil tadi.
Bukan, 70 belum.
Jadi biar lurus dulu nih ya.
Ini. Yang 70 M itu adalah bersifatnya cek.
April itu uang pasti ada 70 M.
Karena mendekati untuk pembayaran saksi.
Ya, itu kita sudah siapkan.
Udah siapkan itu semua.
Si F ini tidak mau.
Dan si S juga mintanya cash.
Saya sebetulnya tidak.
Dan Elvin posisinya sama-sama di Jakarta, di Jawa Barat atau sedang di Jawa Timur?
Satu di Jakarta, satu di Jawa Timur lah.
Nah, si S ini juga sudah mengembalikan.
Bukan dari uang Lanyala.
Ada lagi satu.
ya satu yang tadi saya sebelum sebutkan
Di Jawa Timur juga.
Mengembalikan uang ke saya.
Karena saya sudah bilang.
Kembalikan saja uangnya.
Dan separuh katanya ada.

Ya itu kan nanti biarlah.
Jadi maksudnya membeli rekomendasi juga dong berarti sebenarnya.
Sebetulnya bukan rekomendasi sebetulnya.
Seperti mereka bicara mahar untuk partai.
Ya kita pahamlah.
Partai juga kan perlu hidup.
Partai perlu hidup.
Kalau tanpa dari.
Ya seperti itu dari mana?
Mungkin ya udun-udunan itu ya itu saya juga kurang tahu ya.
Yang penting saya sebagai bendahara keuangan.
Pengusaha muslim ya.
Yang mulai Anda rekam kapan?
Jadi pada awal pertama kita itu menyerahkan uang-uang begitu nggak pakai rekam-rekaman, nggak pakai tanda terima.
Ya, tidak pakai tanda terima.
Buat apa pakai tanda terima?
Ini kan politik.
Namanya satu partai ya.
Tetapi teman saya mengingatkan sesama pengusaha.
Ini uang miliaran.
Kalau mereka tidak pakai tanda terima, suatu saat terjadi apa-apa, apa yang harus dipertanggungjawabkan?
Saya ini gaptek, Mas.
Akhirnya saya diajarin cara merekam.
Mulai kapan merekamnya?
Ya, mulai permintaan nambah-nambah.
Hanya waktu permintaannya, bukan saat serah terima menerimanya ya?
Memberikan uang ke tempat yang dituju itu pun kita foto dan kita rekam.
Ya, makanya rekaman ini sangat berharga.
Anda bilang tadi salah satu yang menagihnya kayak debt collector.
Ya, seperti itulah.
Contohnya seperti ini.
Kalau kita jangankan uang 500 juta, Mas.
Ini F atau S nih?
Minta uang 500 juta itu seperti meminta uang 10 ribu.
Hari ini harus ada, harus hari ini ada.
Kalau enggak, ya udah nggak usah.
Nggak usah dilanjutin.
Nah, saya kalau nggak usah dilanjutin, saya jawab dong.
Ya uangnya kembalikan.
Sampai hari ini pun belum kembali.
Itu yang Anda maksud seperti debt collector?
Jadi saya tuh tidak ingin.
Ngancam-ngancam gitu ada nggak?
Di belakangnya ada ketua asosiasi.
Tapi saya itu kecil lah.
Itu bukan hal yang serius.
Jadi yang serius itu adalah bagaimana sekarang ini dengan kehadiran saya menjawab semua ya.
Senior-senior yang di Gerindra.
Kader-kader yang sekarang bergejolak se-Indonesia.
Betul nggak Prabowo meminta uang?
Tidak ada kalau saya pribadi.
Ya, kalau ke Mas Lanyala.
Tetapi kalau oknum ada.
Dan oknum-oknum ini yang harus dibereskan.
Saya akan membuka rekaman ini kepada langsung Prabowo Subianto.
Saya tidak akan memberikan ke siapa pun.
Ini akan menjadi bola panas.
Kasihan untuk Gerindra yang akan menghadapi pilkada sekarang.
Bang Andre, jadi kalau salah satu rekaman tadi kan juga terlihat menyinggung nama Pak.
Karwo dan lain sebagainya.
Ada cerita yang bisa Anda bagikan tidak sebenarnya?
Terkait nama 2014.
nah nama apa
Soekarwo, nama Saifullah Yusuf.
Menyinggung soal PAN juga.
Saya nggak tahu menahu soal itu.
Saya tidak bertugas.
Mengurus Jawa Timur.
Jadi yang jelas.
Fakta fakta yang ada saja.
Seperti FS ini.
Proses atau bagaimana?
Beliau kan sudah menyampaikan.
Beliau akan menyerahkan.
Ke Pak Prabowo rekamannya.
Ya kita tunggu saja.
Akan memberikan langsung.
Kepada ketua umum kami.
Pak Prabowo akan bisa membentuk tim.
Ya, untuk menginvestigasi hal ini.
Tapi yang jelas.
Kan sudah tegas.
Dijawab beliau bahwa Pak.
Pak Prabowo dan Partai Gerindra.
Tidak ada mahar-maharan.
Dan ini sudah dibuktikan oleh.
Kandidat-kandidat yang kami dukung.
Jadi memang ini sangat melukai.
Perasaan seluruh kader Gerindra yang ada ya.
Dan seluruh kader Gerindra.
Lalu seluruh kader urunan.
tapi sempat dari awal
Sempat mau mencalonkan Pak Lanyala.
Karena partnernya kan Gerindra juga.
Di Jawa Timur.
Kan sudah disampaikan.
Pak Prabowo pasti ingin mencalonkan Pak Lanyala lah.
Kan beliau kan kader.
Sudah dari dulu mendukung Pak Prabowo.
Tapi permasalahan kan kami.
Nggak bisa berdiri sendiri.
Jadi syarat mencalonkan itu kan banyak.
Kita harus cukup dulu.
Kursi di DPRD.
Ketentuan syarat pencalonan.
Misalnya di Jawa Timur.
Butuh 20 kursi. Gitu.
Kita harus sampai.
Nah, Gerindra kan hanya 13.
Yang kedua juga.
Setiap partai politik melihat survei.
Pak Lanyala siap kita.
Tapi mungkin bagi partai lain.
Tidak cukup untuk.
Bisa menangkan pilpres.
Sehingga tidak menarik buat.
Bisa saja bagi partai lain.
Yang kami tidak bisa.
Mengusung Pak Lanyala sendiri.
Tapi dari Partai Gerindra.
Menghargai Pak Lanyala.
Beliau diberikan surat tugas.
Surat tugas yang diberikan.
Ke Pak Sudirman Said dan Pak Sudrajat.
Pak Sudirman Said mampu.
Meyakinkan PAN dan PKS.
Bertambah lagi dengan PKB ya.
Dengan Ibu Ida Fauzia.
Termasuk Pak Sudrajat.
Diberikan surat tugas.
Oleh Partai Gerindra.
Serta P3 Pak Ian Farid.
Kemudian ada dampak yang lain.
Diberikan surat tugas.
Tambahan partai koalisi.
Pilkada Jawa Timur.
Yang membangun koalisinya itu tadi.
Dengan 150 dan 170 M tadi.
Saya tidak tahu menahu soal itu.
Kita berikan surat tugas.
Untuk membangun komunikasi.
Dan didampingi tentu oleh.
Petinggi partai kami.
Untuk membangun komunikasi.
Nah, itu yang terjadi.
Di Pak Sudirman Said.
Dan Pak Sudrajat.
Bisa mendapatkan koalisi.
Di Jawa Barat.
Gubernur Jawa Tengah.
Bang Andri, ada dampak lain.
Kalau tidak salah.
Kemudian muncul juga pernyataan.
Kalau saya dibeginikan.
Pak Lanyala begitu.
Agar jemaat 212.
Tidak lagi mendukung partai-partai.
Maksud Partai Gerindra.
Bagaimana Gerindra menanggapi ini?
Umat Islam yang ada.
Gerindra sangat mendengar.
Aspirasi dari para kiai.
Para habib ya.
Meminta Partai Gerindra.
Partai Gerindra lah.
Yang menolak Perpu Ormas.
Di saat para ulama.
Partai Gerindra lah.
Yang melakukan dukungan.
Wakil ketua umum kami.
Seperti Pak Al Khotot.
Yang hadir di dalam konferensi pers itu.
Bang Fadli datang ke penjara.
Pak Al Khotot.
Ya, memberikan dukungan.
Dan membela beliau.
secara politik ya
nah terus kalau sekarang
Kondisinya begini bagaimana?
Bahwa Partai Gerindra.
Umat Islam.
Menghargai seluruh presidium.
dua ratus dua belas yang ada
Temu kader nasional.
Berbagai ulama-ulama itu.
Dan tempat yang terhormat oleh.
Minta jam seluruh presidium 212.
Yang dianggap tidak jelas.
Itu sudah ditangkapi oleh.
Dan alumni 212 sendiri.
Kami tidak ingin berpolemik di sana.
Dari ulama yang ada.
Kalau Pak Prabowo tidak.
Pak Prabowo tidak pernah.
Permintaan mahar politik.
Yang bahkan disebut.
Pak Lanyala tadi.
Marah-marah pada Pak.
Lanyala begitu ya.
Yang disebutkan tadi.
Saya bukan karyawannya.
Nanti akan membuat.
Gerindra melaporkan ini.
Ke pihak kepolisian.
Atau apa misalnya?
DPP Partai Gerindra.
Tentu lagi mengkaji ya.
Mana yang terbaik.
Untuk penyelesaian kasus ini.
Kami juga mengkaji.
Ini membuat kegaduhan juga.
Lagi bekerja keras.
Yang sudah di depan mata.
Ini lagi dikaji oleh.
mengundangkan rekaman itu
Kepada ketua umum kami.
Memang kalau seandainya.
Partai Gerindra yang nakal ya.
Tentu Pak Prabowo akan.
Dan S itu ya.
F dan S.
Tapi F itu bukan.
Bang Fadlizon ya.
Kemarin saya sudah tanyakan.
Langsung ke Bang Fadli.
Bahwa memang Pak Lanyala.
Teleponan sama Bang Fadli.
Macam curhat lah.
Soal masalah ini.
Ke Bang Fadli.
Jadi itu bukan.
Bang Fadli terlibat di sini.
Bisa ditegaskan seperti itu.
Supaya tidak ada.
Sekali lagi saya tegaskan.
Kepada kandidat siapa pun.
Kami selama ini.
Untuk memenangkan kandidat.
Dari seluruh Indonesia.
Bahkan urunan juga.
Untuk mendukung kandidat.
Yang kita ingin menangkan.
Itu tadi sudah disampaikan ya.
Ini harus ditegaskan.
baru lah kali itu
tapi paling tidak
Memang harus diluruskan lagi.
Dari Pak Lanyala.
Yang masih terus.
Menyatakan seperti itu.
Kalau saya memahami.
Lagi emosi ya.
Insya Allah Pak Nyala.
Akan bisa selesai dengan baik.
Rekamannya dibuka ke publik tidak ini?
Biarkan saya ketemu.
Ketua umum dulu.
Menyangkut banyak kader.
Satu dua orang.
Semua se-Indonesia.
Tapi ini adalah.
Bagi Gerindra sebetulnya.
Untuk menertibkan kembali.
Orang-orang yang seperti ini.
Seperti partai-partai yang sudah.
Ketua umumnya kena.
Apakah partai itu turun?
Mudah-mudahan dengan pembersihan-pembersihan.
Ketua Umum Gerindra.
Mudah-mudahan setelah dibersihkan.
Ini kan Pak Prabowo nya sendiri.
Yang dituding Pak Lanyala tadi.
Ya itu kan.
Biar Pak Lanyala yang cerita nanti lagi ya.
Itu pun diminta uang.
Mengatasnamakan Prabowo Subianto.
Tadi yang disebutkan sama.
Saya pun tidak masuk.
Minta uang 500 juta.
Saya juga tidak masuk logika itu.
Kita lihat ke depan.
Seperti apa nanti ya.
Perkembangan dari internal.
Di Gerindra itu sendiri.
Tapi terima kasih Bang Andre.
Atas waktunya untuk mengklarifikasi ini.
Pak Daniel terima kasih.
Mau membagi informasi ini kepada publik.
Sebesar 20%.
Apa dampak bagi demokrasi?
Kami hadirkan ulasannya.